Pada kali ketiga digelar di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur. Kegiatan ini melibatkan peran para pelajar lokal sebagai petugas penghubung untuk memberikan pengalaman internasional bagi mereka. Gelaran International Digital Economy Group ketiga yang dilaksanakan di Labuan Bajo mulai tanggal 20 hingga 22 Juli 2022 sedikit berbeda dengan kegiatan sejenis di bawah G20.
Sebanyak 24 orang pelajar dari tiga sekolah menengah atas di wilayah Manggarai atau sekitar Labuan Bajo ikut terlibat kegiatan ini.
Mereka berkesempatan menjadi petugas penghubung atau liaison officer dalam acara internasional ini.
Sebelumnya, para remaja Labuan Bajo ini mendapat pelatihan sebagai bekal untuk melakukan tugasnya dalam gelaran internasional di EWG ketiga kali ini.
Mereka disebar ke delegasi-delegasi yang mengikuti kegiatan Digital Economy Working Group ini.
Saya memegang delegasi yang berasal dari Rusia.
Ya, tentu senang, bangga, karena ya kita tahulah bahwa event-event seperti ini kan jarang.
Setelah mendapat kesempatan seperti ini, tentu saya merasa bangga.
Mereka berharap keterlibatan sebagai liaison officer bisa menjadi awal yang baik.
Para remaja ini berharap dapat membangun relasi dengan para delegasi hingga bisa meningkatkan kemampuan dalam berbahasa Inggris.
Harapannya ke depannya bisa menjadi pribadi yang lebih berani dan berpengetahuan luas.
kalau boleh tahu di oomg
Menurut Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate, prioritas isu dalam acara ini adalah untuk generasi kini serta generasi masa depan.
Keterlibatan remaja ini sebagai wujud konkret pembangunan infrastruktur digital.
Siswa-siswanya mengambil bagian ya di dalam kegiatan penyelenggaraan DEWG atau Digital Economic Working Group.
Membangun kesadaran mereka dan menghubungkan mereka dengan dunia digital dan policy making.
Supaya mereka tahu. Saya kira untuk mereka ini satu pengalaman yang bagus.
Alasan ini yang membuat puluhan remaja ini terlibat dalam kegiatan terkait G20 di Labuan Bajo.
Devi Fitriani, Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.